Tim U22 Indonesia akan membuka peluang di babak kualifikasi Piala Asia U23 Rabu sore.
Di laga perdana, skuad asuhan Luis Milla akan menghadapi Malaysia.
Pelatih Luis Milla sangat yakin dengan kemampuan anak asuh pilihannya.
Namun dari 24 pemain yang dibawa ke Thailand,
Timnas U22 harus mencoret pemain asal Bali United Miftahul Hamdi.
Karena PSSI hanya bisa mendaftarkan 23 pemain dalam pergelaran ini.
Indonesia tergabung dalam grup H bersama Malaysia, Mongolia, dan tuan rumah Thailand.
Hasil di turnamen ini sekaligus juga menjadi bahan evaluasi jelang timnas U22.
Tampil di SEA Games 2017 Agustus mendatang.
Evan Dimas dan kawan-kawan memikul target medali emas dari